Rasakan jurus empat pasar ini.
Kuda-kuda yang aneh.
Sekarang ilmu kalian sudah musnah.
Terima kasih ya.
Kamu telah menyelamatkan ibunda.
Jika tidak ada kamu.
Aku tidak tahu apa yang akan terjadi pada ibundaku.
Mungkin saja binatang buas sudah merekam ibunda.
Terima kasih ya.
Sudah kalau begitu.
Ayo kita periksa tempat ini.
Barangkali kita bisa menemukan.
Di mana Ibunda Kenting Manik berada?
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Raka, apakah Raka mendengar suara itu?
Itu bukan ledakan biasa.
Itu benturan tenaga dalam.
Ibunda, izinkan kami untuk memeriksanya.
Iya, tapi berhati-hati. Iya.
Tidak usah dikejar.
Perempuan itu tidak akan selamat.
Balapan bisa kita urus nanti.
Kita harus kabarkan ini pada Rangga Buana.
Aku harus menolongmu.
Kamu harus bertahan.
Waktuku tidak banyak, Kakang.
Aku.
Dengar, Amuk Marugul.
Kau harus mengumpulkan 17 demang dan 10 adipati untuk melakukan pemberontakan itu.
Kau jangan meremehkan ponggawa-ponggawa Pajajaran.
Kau pikir ponggawa-ponggawa Pajajaran itu bodoh seperti dirimu?
Nenek gemblung ini semakin lama semakin menyebalkan.
Dan sedikit pun tidak bisa menghargaiku.
Kau tidak suka dengan kata-kataku?
Kau harus mengumpulkan 20 adipati.
Dan 50 Demang.
Kau hasut mereka.
Agar kita bisa melakukan penyerbuan.
Itu.
Aku
Bagaimana dengan kau Rangga Buana cukup?
Apa kau sanggup?
Kamu jangan meremehkan kemampuanku.
Jangankan 20, 30, 40 adipati, bahkan 100 pun.
Aku akan tunjukkan kepada kalian.
Aku akan melakukannya.
Dengan semudah menjentikkan jariku, Nyai Rompang.
Kalau begitu cepat lakukan.
Jangan cuma banyak bicara.
Buktinya saja tidak ada, apalagi hasilnya.
Kamu jangan meremehkan kemampuanku.
Kalau sampai hari ini Adipati belum terkumpul terlalu banyak.
Itu hanya masalah waktu, saudaraku.
Aku yakin mereka pasti akan bergabung dengan kita.
Di saat waktu yang tepat, saudaraku.
Dan jangan banyak alasan.
Aku akan melakukannya dengan senang hati.
Aku adalah begundal kalian.
Yang bisa kalian suruh sesuka hati.
Kalian tidak tahu.
Kalau aku sedang merencanakan sesuatu.
Akan saling bunuh.
Satu sama lain.
Siapa yang menang?
Akan aku gulingkan dengan mudah.
Akan jatuh kepada keponakanku tercinta.
Rasakan jurus empat pasar ini.